Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan di tengah era suku bunga tinggi yang paling mendapatkan keuntungan adalah sektor perbankan.
Di hadapan para banker, Sri Mulyani bahkan menyebut perbankan menari di atas penderitaan semua orang di saat suku bunga naik.
Dan saya berharap tahun 2023 ini seluruh bankers mengequip dirinya meskipun 2022 dalam situasi yang tidak biasa.
Tapi sebetulnya saya bicara dengan para bankers, kalau bicara tentang interest rate naik itu Anda sebetulnya malah menari-nari di atas penderitaan semua orang.
Jadi karena saya beda sekali kalau saya bicara tentang kenaikan suku bunga, terus wajah Anda kayaknya wajahnya malah lebih bahagia gitu.
Selama Ibu masih bisa mengelola dan menstabilkan ekonomi, interest rate naik, it's fine with us, Ibu, gitu kan.
Tapi itu tidak otomatis seperti itu karena cost of fund yang tinggi pasti akan mempengaruhi kegiatan ekonomi secara menyeluruh.